Puluhan artis tampil di konser musik bertajuk Konser Bersukaria.
Yang digelar untuk mengenang Bapak Bangsa Presiden Soekarno.
Puluhan artis baik solo maupun band memeriahkan konser ini.
Nama konser Bersukaria diambil dari judul lagu ciptaan Bung Karno, yaitu Mari Bersukaria. Mengenang kontribusi besar Presiden Soekarno bagi Indonesia, DPP PDI Perjuangan melalui Banteng Muda Indonesia menggelar konser Bersukaria. Nama konser Bersukaria diambil dari judul lagu.
Lewat konser ini, diharapkan publik Indonesia semakin akrab.
Dengan sosok Presiden pertama Republik Indonesia, Insinyur Soekarno, sebagai Bapak Bangsa.
Ketua penyelenggara konser Christopher Kevin menyatakan,
Selain konser musik, terdapat juga penyerahan hadiah juara Piala Bung Karno Esports.
Dua game dipertandingkan, yaitu PUBG dan Lokapala.
Lokapala adalah game hasil kreativitas generasi muda Indonesia.
Yang cerita dan temanya kental dengan sejarah dan kearifan.
Nusantara. Juara-juara dari Piala Bung Karno.
Bersukaria kami selenggarakan untuk menghormati Bung Karno sebagai bapak bangsa kita.
Harapan kami adalah generasi muda Indonesia dapat bergotong royong.
Mengembangkan potensi dan kreativitas yang dimiliki untuk membangun Indonesia.
Dan berkaca dengan semangat Bung Karno.

Bangun mendirikan Republik Indonesia ini.
Influencer Raffi Ahmad turut berpartisipasi dalam konser bersukaria sebagai pembawa acara.
Raffi memandang konser ini sangat berkesenian.
Karena banyak menghadirkan tarian Nusantara dan musik dari berbagai jenis atau genre.
Menurut Raffi, kesenian bisa mempersatukan bangsa dan negara.
Terkait sosok Bung Karno, Raffi berpesan kepada pemuda Indonesia.
Untuk tetap semangat dan meneruskan jiwa toleransi seperti yang diajarkan Bung Karno.
Raffi juga menyebutkan pemuda harus bisa memperjuangkan kemerdekaan dengan tetap menjaga kerukunan.
Hari ini sangat berkesenian sekali karena banyak seniman-seniman, musisi-musisi yang kita lihat dari berbagai macam genre.
Ada yang koplo, ada yang solo, ada band juga.
Karena kita mengingat bahwa Bung Karno.
Juga jiwa seninya sangat tinggi juga.
Jadi ini untuk kita mengingat apa yang beliau suka.
Apa yang beliau ingin salurkan kepada generasi-generasi selanjutnya.
Bahwa seni itu sangat penting sekali karena dengan adanya seni bisa mempersatukan bangsa.
Bisa mempersatukan negara.
Dan kalau nggak ada seni, nggak ada kesenian.
Kayaknya hidup akan hampa.
Salah satu bintang tamu, Rosa, mengungkapkan.
Konser bersukaria mengusung pesan agar para pemuda memiliki semangat seperti Bung Karno.
Menurut Rosa, para pemuda bisa menyalurkan semangat juang melalui prestasi.
Yang pasti kita semua harus punya semangatnya kayak Bung Karno, jangan takut.
Jangan takut kalau benar dan juga semangat berjuang memperjuangkan Indonesia.
Meskipun sekarang udah bukan kayak zaman dulu perang lagi.
Tapi sekarang adalah gimana cara kita berprestasi.
Jadi semangat terus, bikin prestasi-prestasi baru terus.
Dan bawa nama Indonesia ke.
Luar Indonesia.
Konser bersukaria dimeriahkan oleh beragam bintang tamu.
Sejumlah band tampil memeriahkan suasana.
Seperti Band Institut Musik Jalanan, The Bataks Band, NDXAK, Armada, dan Netral.
Tak kalah meriah, tampil pula sejumlah penyanyi solo.
Selain pertunjukan panggung, acara ini juga diisi dengan bazar UMKM.
Yang menyuguhkan produk makanan dan minuman hasil kearifan sumber daya lokal.
Lokal Indonesia. Konser digelar di parkir timur GBK.